Aku harus nemuin mahkota aku lagi.
Di mana lagi mahkotaku? Tante Mayang.
Kita balik ke rumah sakit aja ya. Enggak. Aku harus temuin Tante Mayang. Kakak jangan maksain diri. Kakak kan lagi
Putih sayang, bangun sayang. Bangun, Putih. Tante Mayang.
Kak Putih. Tante Mayang. Tante Mayang. Tante Mayang. Tante Mayang. Aku nggak mau.
Pakai kekuatan buat nyembuhin Kak Putih. Makasih ya, Tante Mayang. Mayang. Tante Mayang, Tante Mayang. Aku gak nyangka.
Putih. Jadi Tante Mayang itu sebenarnya bidadari, Om. Tapi tanpa mahkotanya itu Tante Mayang.
Nggak punya kekuatan yang maksimal. Dan juga Tante Maya nggak bisa.